Predikat sebagai turnamen sepak bola terbesar membuat gelar juara Piala Dunia begitu bergengsi.
Tapi 32 tim yang akan bertanding di Rusia nanti tidak hanya mengejar prestis.
Karena FIFA menyediakan hadiah uang yang sangat besar.
Pada Oktober tahun lalu, FIFA mengkonfirmasi Piala Dunia di Rusia nanti.
Menyediakan hadiah total 400 juta dolar Amerika atau mencapai 5,5 triliun rupiah.
Berikut rincian hadiah uang Piala Dunia 2018. 32 tim yang sudah melaju.
piala dunia dua ribu delapan belas dapat tambahan empat juta dolar
Sementara yang menang di perempat final berhak atas 16 juta dolar.
Kemudian tim yang akan main di perebutan tempat ketiga akan berbagi 46 juta dolar.
Dengan 24 juta untuk pemenang dan 22 juta untuk yang kalah.
Dan final Piala Dunia 2018 adalah duel bernilai 66 juta dolar Amerika.
atau mencapai sembilan ratus delapan miliar rupiah

Juta dolar, sementara runner-up 28 juta.
Itulah rincian hadiah uang tunai Piala Dunia 2018.
Seluruh hadiah uang dibayar setelah penyelenggaraan Piala Dunia berakhir.